Saudara, sentimen PDIP pada Jokowi dan keluarga.
Makin terasa di kontestasi Pilkada Sumatera Utara.
PDI Perjuangan bahkan menutup pintu bagi Bobby Nasution.
Untuk maju ke pemilihan Gubernur Sumatera Utara 2000.
Di saat PDI Perjuangan menutup pintu pilkada untuk Bobby,
Partai Golkar justru memberikan Bobby surat tugas.
Untuk maju ke Pilkada berpasangan dengan Ketua DPD Golkar Sumut,
Kalau hubungan PDI Perjuangan dengan mantu Jokowi bak air dan api,
Lain halnya dengan hubungan PDIP dengan Edi Rahmayadi.
Sempat jadi lawan politik di pemilihan Gubernur Sumatera Utara 2020.
PDIP justru menerima Edy Rahmayadi dengan tangan terbuka.
Di kantor DPP PDIP Sumatera Utara.
Seolah melupakan persaingan yang telah lalu.
Edi bahkan mengaku punya kesamaan visi dengan PDI Perjuangan.